Siapa sangka, sofa dengan desain menarik ini berasal dari ban bekas.
Ya, di tangan Abdullah Zakarsi, ban bekas yang biasanya menjadi limbah diubah menjadi barang yang cantik dan bermanfaat.
Ide ini ia dapatkan setelah melihat banyaknya limbah ban mobil bekas yang menumpuk di lingkungannya.
Proses dan bahan yang dibutuhkan untuk proses produksi cukup mudah didapatkan.
Untuk satu buah ban mobil bekas, ia beli dengan harga Rp2.000.
Ide pembuatan sofa ban bekas ini berawal dari tugas akhir kuliahnya.
Abdullah mengaku hanya membutuhkan waktu kurang dari sebulan untuk mewujudkan karya seni ini.
Walaupun belum diproduksi secara massal,
Sofa ban bekas ini sudah banyak yang melirik.
Kalau modal dari awal sekitar 250.
Kalau dari kitanya ada beberapa tetangga yang lirik juga.
Kira-kira kita menjual harga dengan sampai 500 sampai 600.
Sementara itu, Kepala Prodi Despro Universitas Dinamika Surabaya Riko Adrianto menyebut,
Pihak kampus siap membantu dalam proses pemasaran dan pengenalan.
Produk kepada masyarakat.
Tak semata meraup cuan yang banyak,
Melalui karya sofa ban bekas ini,
Abdullah berharap mampu menginspirasi masyarakat dalam hal pengolahan limbah.
Sehingga dapat memberdayakan ekonomi.

produk kepada masyarakat

Yang
Satu ini tak kalah kreatif.
Seorang warga Parongpong, Kabupaten Bandung Barat berhasil membuat aneka patung dari limbah otomotif seperti gear dan piringan cakram.
Juana yang sehari-hari bekerja di kebun baru bisa mengerjakan karya uniknya ini pada sore hari di workshop yang berada di dalam kebun.
Di tempat ini sejumlah patung besi seperti kucing, laba-laba, lebah, serta burung hantu dari limbah otomotif berhasil ia buat.
Juana mengungkap karyanya tersebut diawali dari hobi dan memanfaatkan limbah otomotif yang banyak terbuang.
Hasil karya Juwana diunggah di media sosial untuk dijual.
Untuk harga, satu buah patung dijual mulai dari ratusan ribu hingga jutaan rupiah tergantung dari bentuk dan kerumitan pembuatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.